Surabaya menjadi rangkaian kedua penyelenggaraan dari GIIAS The Series 2022.
Untuk mengetahui kondisi terbaru, situasi animo dari masyarakat di sana.
Sudah ada rekan kami, koresponden CNN Indonesia Wida Subianto.
Selamat siang, nampaknya menarik ini Wida.
Anda berada di salah satu mobil yang berada di pameran ini.
Fasilitas untuk test drive. Dan saya dari pagi sampai siang ini memang melihat bahwa tren masyarakat yang datang sini memang meningkat, pengen tahunya atau test drive-nya paling banyak tuh dicoba adalah
Listrik. Seperti yang saya saat ini kendarai, ini adalah dari Wuling Motors bersama Bapak Brian selaku media relation dari Wuling Motors. Ini akan mencoba tipe REV. Nah, ini memang lagi banyak dipertanyakan.
Karena ini kalau kita mengetahui biasanya mobil listrik itu identik dengan mahal ya.
Tapi ini OTR ya kalau untuk di Surabaya itu sekitar 300 jutaan rupiah.
Saya biasanya matic kurang lebih hampir sama.
Jadi transisinya ini oper giginya ada di sebelah tengah.
Kita rubah dulu. Udah, kita buka dulu.
Kita melaju ya.
Cukup sangat smooth ya.
Memang kalau biasanya, sebentar saya netralkan dulu ya.
Cukup diputar bagian tengahnya.
Kemudian handremnya tinggal dinaikkan.
Cukup simpel sekali dan juga smooth ya Pak ya.
Ini keistimewaan mobil listrik atau kendaraan listrik.
Memang seperti ini, minim sekali polusi suara.
Cuman ini tadi memang masih ada suaranya tapi tipis sekali.
Plus lagi juga ada teknologinya ya yang meningkat.
Karena memang GIIAS ini memang menonjolkan model-model baru dan juga teknologi terbarukan.
Misalnya adalah kemampuan untuk instruksinya secara digital.
Misalnya di monitor ini saya bisa teriak.
Halo. Minta.
Tolong tutup jendela sebelah kiri ya.

Boleh ditutup jendela kiri.
Oke, menutup jendela.
Nah, kita tentunya pengen tahu lebih kenal lagi nih Pak Brian.
Boleh kita turun sebentar ya?
Buling, saya turun dulu ya.
Harus pamitan karena dia smart.

Seperti ini mungkin bisa Ranaf bisa melihat lebih jelas ya bagaimana.
Penampakannya. Jadi memang
Ini lebih ke city car ya, Pak.
Pak Brian ya. Penggunaan di.
Perkotaan. Penggunaannya untuk di perkotaan.
Nah, yang paling penasaran pertama.
Biasanya ini adalah baterainya ya.
Kalau mobil listrik posisinya di sebelah mana?
Pak baterainya? Posisinya ada di bagian tengah.
Bawah sini sih, Mbak. Tengah bawah sini.
Tapi kalau misalnya untuk pengisiannya?
Pengisiannya ada dari depan sini.
Kita geser ke depan sama lihat bodinya ya.
Jadi boleh ditunggu sebentar.
Bapak. Nah, ini posisi untuk
Mengecasnya ada di sini, tinggal.
Nah, oh begini ya.
Nah, ini kalau untuk
Sistem chargingnya bagaimana, Pak?
Apakah bisa di rumah atau harus di stasiun?
Tertentu atau bagaimana? Nah, jadi kalau untuk
Mobil ini, si Air EV ini memang konsepnya.
Adalah easy home charging. Jadi
Memang kita mencari cara untuk
Mempermudah masyarakat ketika punya mobil listrik.
Biasanya mereka akan pulang ke rumah.
Atau ke apartemen.
Lokasi tujuan ya. Dan dia bisa langsung.
Cas saja di situ. Nah, menariknya lagi,
Untuk dayanya sendiri.
Ini 2.200 saja sudah bisa untuk ngecas ini. 2.200. Iya.

2.200. Ya, sudah bisa.
Untuk mengecas mobil ini.
Ini kalau portable atau
Pasti ditanam baterainya.
Ditanam di sini. Baterai sudah ada di dalam mobil.
Nanti pengecasan itu setiap pembelian.
Wuling Air EV dapat soket.
Secara Chargingnya ya, chargingnya portable.
Tapi kalau baterainya tertanam ya? Tertanam.
Nah, kalau untuk ininya Pak,
Pengisiannya waktunya membutuhkan.
Berapa lama dan itu bisa untuk ditempuh.
Berapa kilometer? Kalau untuk tipe ini.
Kita bilangnya ini jaraknya itu bisa.
Nah, dia itu bisa di.
Cas di 2200 tegangan.
2200 itu waktunya sekitar 8,5 jam. Volt ampere ya.
Tapi kalau di rumahnya.
Punya tegangan listrik yang lebih tinggi, 6.000.
Cas dalam kondisi penuh hanya dalam.
Waktu 4 jam. Padahal sekarang rata-rata.
Rumah 12 ribuan lah.
3.600 ke atas lah gitu. Ya, ya. Itu.
Bisa sekitar berapa, boleh diulang lagi, Pak?
Kalau yang 2.200-nya.
Setengah jam untuk pengisian penuh. Tapi kalau di rumahnya
Itu 6.600 itu bisa.
Waktu 4 jam. 4 jam. Nah, itu.
Dari posisi nol ya baterainya ya.
Kalau dari posisinya 0.
Ini sampai penuh.
Itu bisa untuk dilajukan.
Berapa kilometer, Pak? Boleh sampai di sini, Pak?
Ini bisa sampai 300 km.
Sepertiga Pulau Jawa, asumsinya begitu ya.
Karena Pulau Jawa itu kan sekitar 1.000 km.
Jadi sepertiganya 300.
Ini dengan waktu dicas sekitar 4 jam.
Bisa sepertiga Pulau Jawa atau.
Kalau di Jawa Timur tuh dari Banyuwangi.
Sampai kira-kira Tuban lah seperti itu.
Biayanya kalau dikonversikan.
Kurang lebih berapa rupiah?
Kita main untuk range harga.
Kw itu kan sekitar 1.600 sekian.
biar kita mudah seribu tujuh ratus
Iya, 1700. Kapasitas baterai ini 26.

Artinya Rp45.000.
Ini artinya bisa untuk
Menempuh sekitar 300 km.
Artinya jauh-jauh lebih murah.
Dibandingkan dengan mobil konvensional.
Yang kurang lebih.
Seperlimanya lah kebutuhan untuk bahan bakarnya.
Sekali lagi sekitar Rp45.000.
Dengan listrik dari rumah.
Kita bisa menempuh sekitar 300 km.
Atau sekali lagi.
Dari ujung timur Pulau Jawa.
Sampai ke perbatasan Jawa Tengah.
Baik Pak, luar biasa.
Terima kasih atas waktunya.
Ya, Heranov, jadi memang mobil listrik
Sekali lagi ini menjadi mobil yang
Paling banyak ya diminati oleh para pengunjung.
Di GIIAS 2022 di Surabaya.
Yang dilaksanakan di Grand City Convex.
Acara ini dilaksanakan mulai hari ini.
September sampai hari Minggu besok.
delapan belas september dimana tiketnya
masuknya untuk weekdays

untuk weekendnya tiga puluh ribu rupiah bisa dilaksanakan di grand city convex
dan juga untuk weekendnya tiga puluh ribu rupiah bisa dilaksanakan secara online

Sudah memberikan edukasi ya kepada kita.
Soal keberadaan.
Dari mobil listrik.
Termasuk juga Anda mencoba dari mobil ini.
Tentunya juga kita penasaran.
Di sana ada 13 merek mobil yang akan dipamerkan.
Di sana. Kalau Anda bisa jelaskan juga.
Apakah selain 13 merek,
Ada juga penjualan menarik.
Tentang aksesoris penjualan kendaraan.
Apakah juga dijual di sini?
Betul sekali, Ranov. Jadi
Kalau secara intinya ini ada 13 merek.
Yang melakukan pameran ya.
Di GIIAS 2022 ini, namun juga ada.
Industri otomotif pendukung.
Seperti misalnya ada brand Honda.
Ini Honda Motor yang juga tadi.
Menampilkan motor-motor kreasi terbarunya.
Dan juga motor uniknya.
Jadi juga ada beberapa komunitas yang nantinya.
Juga akan menampilkan kreasinya.
Seperti motor custom dan lain sebagainya.
Untuk meramaikan Giasi ini.
Tapi yang menarik memang kalau Gias ini.
Yang ditunggu-tunggu oleh para penggemar otomotif ini.
Adalah melihat model terbaru.
Plus juga teknologi terbaru.
Ini menjadi jujukan utama dari para pengunjung.
Khususnya untuk kendaraan-kendaraan.
Keluaran terbaru dan juga teknologi terbarukan.
Karena banyak lebih dari masalah bahan bakar ya.
Yang ingin diketahui masyarakat.
Seperti teknologi yang pernah saya tampilkan tadi.
Perintah suara di smart car.
Ini memang benar-benar
Dinantikan oleh para
Untuk mengetahui bagaimana secara teknisnya.
Sangat menarik, Heranov, ketika mengetahui.
Bisa menginstruksikan membuka, menutup jendela.
Dan lain sebagainya dengan instruksi.
Baik, terima kasih atas laporan menarik.
Sekaligus partisipatif Anda, Wida Subianto.
Langsung dari Surabaya, Jawa Timur.